Ini sudah 37 orang meninggal dunia.
Dan saat ini sudah teridentifikasi sebanyak 34 orang.
Dan 3 orang belum teridentifikasi di Rumah Sakit Bhayangkara.
Dan total 37 orang yang meninggal ini tersebar di Rumah Sakit Ahmad Mukhtar.
Rumah Sakit RSUD Batu Sangkar, dan Rumah Sakit Bhayangkara.
Korban yang meninggal juga sudah dibawa ke pihak keluarga atau rumah duka.
Dan selanjutnya sampai pukul 18.30 waktu Indonesia bagian Barat.
Tim gabungan untuk sementara dihentikan.
Karena debit hujan yang terjadi di puncak atau bagian hulu di Merapi.
Ini tambah lebat dan dikhawatirkan akan berdampak pada tim pencarian. Saya Liviana.